Tahu sekarang Terry itu aktor terkenal. Ya wajar lah dia ngelakuin semua kayak gitu supaya namanya tuh tetap tetap di.
Kenal semua orang. Yaudah di, kalau gitu aku mau jalan-jalan lagi ya. Yaudah dah. Ken, Ken, Ken. Apa bener ya kata Rani? Kayaknya firasat itu bener deh.
Aku bukannya diomongin orang.
Terry, mungkin dulu kalau aku lagi sedih,
Aku selalu ngibur diri aku.
Dengan nyanyi-nyanyi sendiri.
Sampai aku benar-benar kehibur dan gembira lagi, Ter.
Tapi kali ini enggak, Ter.
Aku belum siap kehilangan sahabat kayak kamu.
Hanya itulah yang aku punya.
Es krim itu nggak mempan ya ngilangin kesedihan kamu.
Rani, kamu datang ke sini sama siapa?
Sajalah aku.
Aku pas lewat mau les lukis.
Tapi aku lihat temen aku yang super ceria lagi nangis.
Jadi aku batalin deh lesnya.
Kamu tuh emang baik ya, Ran.
Perhatian banget sama aku.
Ya, tapi masa sih gara-gara aku cuma sedih doang.
Kamu tiba-tiba ngebatalin les kamu.
Ya sebenarnya aku batalinnya bukan cuma ngeliat kamu sedih.
Tapi aku tahu kenapa kamu sedih.
ini kan yang bikin kamu sedih
ini kan yang bikin kamu sedih

Gara berita infotainment ini kan?
Katanya Terry sama Angel tuh udah akrab sama mesra banget.
Nah, foto ini diambil waktu lagi pesta teman mereka.
Iya, aku udah tahu semuanya.
Jadi aku bener kan, Ken?
Kamu cemburu kan?
Aku tuh gak ada hak untuk cemburu, Ran.
Ya kan kamu tahu sendiri Angela tuh cewek yang paling cantik.
Lemah lembut, baik lagi.
Ya cocok lah sama Terry yang agak-agak keras kepala sama liar gitu.
Kamu tuh jangan ngomong kayak gitu dong, Ken.
Berita infotainment kan belum tentu betul.
Udah lah, Ran.
Kamu tuh gak usah pikiran itu lagi.
Gak usah cemasin aku.
Aku tuh gak kenapa-napa kok ya.
Yaudah, Ran.
Kalau gitu aku pergi dulu ya.
Dara nih.
Semoga aja tas cantik itu bisa menghibur kamu yang lagi sedih, Nona Candy.
Kok kamu tahu aja sih kalau aku lagi perlu dihibur?

Kamu tuh kelihatan habis nangis, Ken.
Masih mau bohong sama aku?
Makasih ya, Pan.
Tasnya bagus banget.
Aku tuh seneng.
Kamu tuh selalu tahu aja.
Waktu aku lagi sedih.
kamu pasti selalu ngibur aku pan
Aku memang selalu ada di dekat kamu, Ken.
Meski kamu gak pernah menyadarinya.
Dan aku gak akan membiarkan mata indah kamu tuh menangis.
Beli di mana?
Oh, ini enggak beli.
Ini dikasih sama temenku namanya Topan.
Topan yang mana ya? Aku kenal.
Kayaknya sih kamu gak kenal deh, Lis.
Itu loh cowok yang aku ceritain sama kamu.
Yang suka bantu aku sama bantuin anak-anak jalanan.
Dan suka bantuin anak jalanan.
Ih, aku bingung.
Mawar, kamu tuh harus percaya sama aku.
Ya kalau kita putus, berarti kamu yang ninggalin aku, Mawar.
Karena cinta aku.
Karena cinta aku.
Apalin dulu dialog deh.
Dari tadi salah mulu.
Oke, kita break dulu deh, break dulu, break dulu. Break.
Yuk.
Oke,
Ken, kamu tahu nggak, Ken?
aku tuh seneng banget kamu datang kesini
ikut terima kasih
aku lebih lagi secret
aku juga ter
Aku datang ke sini juga sekaligus pengen ngucapin selamat sama kamu.
Selamat apa, Ken?
Karena kamu udah jadian sama Angela.
Ikut aku, Angela.
Aku juga udah tahu.
Lu pikir lu siapa?
Lu berani-beraninya lu megang tangan Angela, ha?
Angela tuh cewek gue, lo ngerti gak?
Semua itu benar.
Candy! Candy! Ken, kamu tuh cuma salah paham, Ken!
Sekarang aku baru percaya pada berita-berita itu.
Kamu dan Angela emang udah jadian.
Gak mungkin enggak.
Dan kamu sendiri yang teriak-teriak.
Kalau Angela tuh pacar kamu.
Lu pikir lu siapa?
Berani-beraninya lu megang tangan Angela, ha?
Angela tuh cewek gue, lo ngerti gak?
Aku gak akan mau ketemu sama kamu lagi, Terry.
Kamu tuh tukang bohong.
wajib ga dilihat
toolsnya udah gelar
nggak pernah keluar ya
kok ramai pake tv sekarang artist
ikuti udah sampai sekarang
aku baru aja atau masih mau vielleicht
Tasku bisa di sini?
bermain hacemos tidak
lo cukup sekali
Rasain lo jadi putri warna-warni.
Kasian deh lu, Ken. Nil.
Kamu tuh kenapa sih nggak milih waktu lain buat ngerjain aku?
Hari ini aku tuh gak punya kekuatan sama sekali buat ngelawan kamu.
Aku tuh udah gak punya semangat, Nil.
Gak punya apa.